Dalam keterangan pers pada Senin 21 Februari, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Panjaitan.
Tidak menjelaskan secara rinci daerah mana saja yang berstatus PPKM level 4.
Sementara itu, sejumlah kawasan yang kini masuk PPKM level 3 adalah Semarang Raya, Solo Raya, Surabaya, dan Malang Raya.
Wilayah aglomerasi Jabodetabek, Bandung, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Luhut menjelaskan kenaikan level PPKM ini disebabkan adanya kenaikan jumlah pasien COVID-19 yang dirawat inap di rumah sakit.
Ia meminta masyarakat tidak panik dan tetap menaati protokol kesehatan serta melakukan vaksinasi. Meski telah
Mengikuti level assessment PPKM yang telah kami sesuaikan dengan memberikan bobot lebih besar terhadap rawat inap rumah sakit. Saat ini mulai terdapat beberapa kabupaten kota yang masuk pada level 4. Selain itu, juga mulai banyak kabupaten kota yang masuk ke dalam asesmen level 3, di antaranya Solo Raya dan Semarang Raya.
Untuk wilayah aglomerasi Jabodetabek, Bali, DIY, Bandung Raya, Surabaya, Malang Raya, dan saat ini yang masih berada pada level 3.
Sementara itu, kasus baru COVID-19 pada 21 Februari bertambah 34.
Jumlah ini menurun dibandingkan sehari sebelumnya.
Jawa Barat masih menempati urutan tertinggi penambahan kasus hari ini.
Pada Minggu 20 Februari, jumlah kasus lebih dari 40.
Jawa Barat mencatatkan 8.105 kasus.
Disusul DKI Jakarta 5.385 kasus.
Tiga provinsi lainnya adalah Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Banten.
Sementara pasien COVID yang meninggal dunia mencapai 176 orang.
Untuk kasus memang masih
Lebih tinggi dari puncak Delta yang 56.
Tapi kami melihat bahwa beberapa provinsi sudah melampaui puncak Delta.
Provinsi Banten, DKI Jakarta, Jabar, Jateng, Jatim, Bali, Papua, Sulut, Lampung, Sulsel, Sumut, NTB, dan Sumsel.
Itu semua sudah lebih tinggi dari puncak Delta.
Menteri Kesehatan menambahkan kasus positif mulai turun di beberapa provinsi.
Puncak jumlah kasus di Jawa Bali menurun.
Tim Liputan CNN Indonesia.